Langsung deh, ada yang bilang tahun baru ya penampilan baru, supaya peruntungannya juga baru, bahkan lebih baik lagi dibanding tahun-tahun yang berikutnya ataupun tahun-tahun sebelumnya.
Nah, mengganti warna rambut bisa jadi cara untuk tampil beda, tapi nggak boleh salah juga karena itu lumayan lama loh kan.
Saya sih belum pernah ya dicat rambut ya, dan agak-agak aneh sih kalau saya sampai cat rambut ya.
Hanya misalnya pemirsa, sebelum Anda mengganti warna rambut, ada baiknya loh bagi Anda untuk melihat dulu bagaimana tren warna rambut di tahun 2018 nanti. Dan ini bisa jadi trennya cocok atau tidak dengan Anda.
Warna rambut menjadi fashion bagi mereka yang selalu mengikuti tren.
Karena itu, warna rambut trennya selalu berubah setiap tahun.
Layaknya tren pakaian.
Seiring berkembangnya zaman, berkembang pula tren baru dengan teknik mutakhir.
Sejak 3 tahun terakhir, penggemar tren warna rambut diperkenakan dengan teknik ombre dan balayage yang memberikan kesan natural.
Oke, untuk 2018, kalau dari sisi teknik pewarnaannya kita masih tetap adalah berbicara mengenai balayage.
Orang bilang ombre dan segala macam. Tapi balayage adalah versi lebih soft daripada ombre.
Soft balayage yang lebih subtle.
Ada gradasi warna tapi lebih subtle.
Seperti juga pakaian, tren warna rambut di Indonesia juga berkiblat pada tren di negara-negara Eropa dan Amerika.
Menurut Indra Tanudharma, meskipun memiliki perbedaan warna kulit,
Tren rambut dari Eropa dan Amerika tetap bisa diaplikasikan di kulit orang Indonesia yang kuning dan sawo matang.
Ini adalah salah satu warna tren yang akan terjadi dalam 2018.
Yang kita sebut dengan Cafe Balayage.
Yang tadi saya sebutkan bahwa balayage itu juga bisa untuk orang-orang yang ingin terlihat lebih natural.
Ya. Ini kita lihat warnanya adalah brown dengan ada warna seperti latte cappuccino.
Yaitu dengan warna-warna sedikit metallic, sedikit ash brown supaya terlihat lebih cerah.
Dan juga ini saya aplikasikan untuk model yang juga klien saya yang kulitnya sawo matang.
Yang sebenarnya juga cocok untuk warna.
Seperti ini.
Bagaimana? Apakah Anda tertarik mewarnai rambut sesuai dengan tren 2018?
Manggar Fatani, Jakarta.